Ibu minta tolong ya sama kamu.
Ibu sama Putri kan udah banyak masalah.
Jadi kamu gak usah nambahin.
Dan kamu gak usah nyari Putri.
Ibu kenapa jadi gini sih sama gue?
Permisi ya, Pak ya.
Myros gak denger suara detak jantungku.
Yang mau copot.
Rasanya benar-benar kayak lagi dikasih perhatian.
Kenapa saya jadi grogi banget ya?
I hate keluarga asongan, I hate Daddy.
Kenapa Didi malah makin sayang sama mereka?

Menyembunyikan kesalahanku di.
Kita. Dia hanya menunggu waktu yang tepat untuk datang menghampiri. Apa yang aku tanam itu
Yang akan aku tuai juga. Dan sekarang aku harus menuai apa yang sudah kuperbuat di masa laluku terhadap Putri. I'm sorry, my Rose. I'm sorry.
Gak ada niat saya sedikit pun untuk melukai perasaanmu.
Pokoknya gimana pun caranya.
Gue gak mau kalau dia sampai kenapa-napa.
Udah lah Ran, tahan dulu emosi lu.
Kalau lu panik kayak gini, yang ada lu tuh gak konsen buat nyari si Putri.
Lo harus tenangin diri lo dulu.
Gue yakin kok Putri gak akan kenapa-napa.

Sampai sekarang nggak ada nada sambungnya, Pak.

Tenang dulu, Bu.
atau kita mau langsung ke rumah sakit aja
Langsung ke rumah sakit aja.
Tadi kan saya udah share log ke Rizky, Pak. Dan
Katanya dia mau nyusul ke sini.

Kalau gitu kita tunggu Rizky di sini deh.

iya ya pak rega
Regar.
Tante sudah dapat kabar dari Putri?
Sampai sekarang belum.
tante sudah dapat kabar dari putri
gak ada nada sambung
Dan gak ada nada sambung.
Kalian gimana? Udah telepon Putri?
Tante, tadi pas di jalan Citra udah coba hubungin Putri.
Tapi nggak kesambung.
Citra juga udah coba.
Dari handphonenya Rizky, tapi nggak bisa juga, Tante.
Tadi tuh di sini ada demonstrasi.
Terus ada korbannya.
Orang pada ngejelasin katanya ciri-cirinya tuh.
Ciri-cirinya.
Banget sama Putri.
Dan katanya dibawa ke rumah sakit.
Tante tahu rumah sakitnya di mana?
Katanya rumah sakit.
Rumah Sakit Restu Kasih.
Yaudah kalau gitu kita ke sana sekarang ya.
Nanti saya ikutin dari belakang pakai motor.
Iya, Pak Regar.
Ya udah Tante, ayo.
Please.
Ya, baik.
Putri di mana sih?
Gue udah nyari di depan restoran.
Sampai ke dalam juga.
Ada.
Ada nggak perempuan yang datang ke sini, tingginya sekitar segini, kulitnya putih, mukanya cantik, rambutnya agak panjang gitu, Mbak?
Yang ini orangnya.
Kayaknya enggak deh, Mas.
Saya nggak pernah lihat cewek yang ada di foto ini ada di kafe sini kok.
Ya udah, makasih ya, Mbak.
Lo di mana sih, Put?
Harusnya malam ini gue ketemu sama lo buat denger jawaban lo.
Tapi kenapa lo tiba-tiba menghilang gak ada kabar?
Lo baik-baik aja kan, Put?
Please jangan bikin gue khawatir.
Gimana, Ran? Putri juga gak ada, Tak.
Loh, Putri masih nggak bisa dihubungin? Gue berkali-kali udah coba nelfon Gio, tetap aja nggak nyambung.
Apa jangan-jangan Putri sengaja yang ngehindar dari gue?
Apa mungkin karena dia belum siap jawab pernyataan cinta dari gue, makanya dia sengaja ngilang kayak gini?
Ya nggak gitu juga kali, mungkin dia lagi ada masalah. Kok.
tante aku mau nyelepon
Aja.
Thank you.
tante aku mau nyelepon
Ada apa sih? Kok ibu tiba-tiba nelfon kulkas?
Tak, Gio. Tadi kan ibu sempat nelfon Rizky. Mungkin nggak kalau ibu ngasih tahu ke Rizky di mana keberadaannya Putri?
Bisa aja kan? Lo berdua gak mau coba nelfon Rizky?
Oh, gini aja. Lu bisa kan nelfon Citra?
Citra kan posisinya lagi sama Rizky. Otomatis kalau Rizky tahu di mana Putri, Citra juga tahu dong.
Cit, lo sama Rizky tau kan Putri ada di mana?
Kalau lo tahu Putri ada di mana, kasih tahu ke gue. Gue khawatir banget sama Putri.
Dari tadi gue telepon tapi dia gak ngangkat, Cit. Please, harus gue tuh ketemuan sama dia sekarang.
Lo kasih tau ya Putri ada di mana.
Citra, Tante boleh pinjam teleponnya?

tante aku mau ke rumah
Ibu minta tolong ya sama kamu.
Ibu sama Putri kan udah banyak masalah.
Jadi kamu gak usah nambahin.
Dan kamu gak usah nyari Putri.
Ibu kenapa jadi gini sih sama gue?

Rizky. Ibu.
eh ada ai blok aja juga yang nanya buat putri
Ke pangeran.